Pertemuan bilateral antara Presiden Republik Indonesia Joko Widodo dengan Presiden Kenya William Ruto berlangsung di Istana Negara State House Kenya di ibu kota Nairobi.
Presiden Joko Widodo disambut dengan upacara kenegaraan lengkap dengan lagu kebangsaan Indonesia Raya dan dentuman meriam.
Dalam pertemuan bilateral tersebut, sejumlah isu penting dibahas, termasuk kerjasama di bidang perdagangan dan investasi, pendidikan, pertambangan dan energi, pertanian, hingga kerjasama di bidang farmasi.
Selama ini, neraca perdagangan antara Indonesia dengan Kenya mencapai sekitar 600 juta US dollar.
Nilai ekspor Indonesia ke Kenya mencapai angka 507 juta US dollar, sementara nilai ekspor Kenya ke Indonesia masih di bawah 100 juta US dollar. Angka tersebut masih bisa ditingkatkan dengan mempererat kerjasama perdagangan antar kedua negara. Indonesia bisa menjadi

Perlunya dibentuk bilateral investment treaty antara kedua negara. Pentingnya peningkatan kerjasama ekonomi juga disampaikan oleh Presiden Kenya William Ruto.
Untuk mendorong meningkatnya investasi bisnis Indonesia di Kenya.
Pemerintah Kenya memutuskan menghapus biaya visa.
Bagi seluruh pemegang paspor Indonesia yang ingin masuk berkunjung ke Kenya.
So I have informed His Excellency the President that Kenya is open for business. A significant
Step in this direction must remain the relaxation of and progressive abolition.
Of visa restrictions to enter or to entry between our two.
Nations. On our part as Kenya, we have taken the decision to extend the visa-free
Not only to holders of diplomatic and service passports, but to all holders of Indonesian.

Dalam konferensi pers tersebut, Presiden Kenya kembali mengundang Presiden Joko Widodo.
Untuk hadir di Africa Climate Summit atau konferensi tingkat tinggi iklim Afrika.
Yang akan diselenggarakan di Nairobi, Kenya pada tanggal 4 sampai 6 September mendatang.
Setelah melakukan pertemuan bilateral dengan pemerintah Kenya.
Presiden Joko Widodo langsung bertolak ke